Kamu kenapa sih? Ada masalah ngindarin aku terus? Yakin lu mau
Tahu? Iya, yakin. Maudy, ada apa? Tristan, aku maaf ya, aku ke sini nggak bilang-bilang ke kamu. Sebenarnya aku
Ke sini mau ngasih ini ke kamu. Sebelumnya aku minta maaf, Tasya yang suruh aku ke sini terus kasih bunganya ke kamu. Dia nggak mau nerima itu. Aku harap kamu ngertiin Tasya ya.
Aku gak bermaksud untuk nyakitin perasaan kamu.
Tasya suruh aku ke sini terus kasih bunganya ke kamu karena dia nggak mau nerima bunga kamu.
Kok kamu jadi sedih gitu sih?
Tenang, aku akan membantu kamu kok.
Aku tahu, Tristan.
Kamu pengen kan merebut hatinya Tasya?
Aku bisa ngebantu kamu. Dan kamu harus percaya sama aku.
Karena Tasya tuh saudara aku, jadi aku tahu banget siapa dia.
Kamu percaya kan sama aku?
Oke.
Maudi udah berhasil.
Sekarang gantian kita yang harus menyelesaikan tugas kita masing-masing.
Tiara, kayaknya aku harus pergi ke Yayasan Pelita.
Karena Pak Mahendra harus dijaga.
Terus gimana dong?
Kamu tetap di sini ya.
Jadi, kalau pakai itu, aku nggak kelihatan ya, Bu Peri.
Kamu pakai bando itu karena kalau kamu pakai bando itu,
Siapa pun tidak akan bisa melihat kamu, termasuk Kakak Tasya.
Kamu di sini ya, jagain kakak Tasya ya.
Ibu Peri pergi dulu ya.
Masih kenapa?
Kok cemberut aja?
Tuh tuh Tiara.
Gara-gara Kak Randi.
Masa Kak Tasya teleponin berkali-kali nggak diangkat-angkat?
Ngambek tuh dia.
Oh, Kak Tasya.
Kalau Kak Tasya ke rumah Kak Randi aja.
Bener juga kamu ya.
Ya udah deh.
Kak Tasya mau ke rumah Kak Randi dulu ya.
Kamu yakin di tempat ini suamiku dititipkan?
Saya yakin 200% Bu Maya.
Saya udah ngecek ke semua yayasan yang kira-kira didatengin sama Tasya.
Dan cuma satu Yayasan Pelita ini aja yang punya pasien atas nama Pak Mahendra.
Dan Tasya sebagai penanggung jawabnya.
Udah kamu cek ulang belum?
Tasya sendiri yang menitipkan bapaknya ke sini.
Karena dia pengen berobat di sini.
Keadaan Pak Mahendra mulai dalam bahaya.
Bu Maya sudah tahu tempat ini.
Aku harus menolong Pak Mahendra.
Anak, kalian punya tugas. Halangi mereka semuanya. Sekarang ya. Baik, Bu. Baik, Bu. Aku benar-benar nggak tahu aku harus bilang apa. Aku bahagia sekali akhirnya aku bisa ketemu sama suamiku.
Akhirnya ketemu juga.
Jadi, Bu Maya baru tahu.
Kalau selama ini Pak Mahendra dirawat di sini.
Sama sekali nggak tahu.
Karena dia kabur begitu aja dari rumah sakit Pasir Putih.
Aku jujur aku takut kalau tiba-tiba dia.
Jangan khawatir, Bu.
Selama ini, Pak Mahendra dirawat sama kita dengan baik.
Mari saya tunjukkan di mana Pak Mahendra dirawat.
Aku harus melakukan ini.
Pak Mahendra harus dibawa pergi dari sini.
Aduh, Pak Ranti.
Pegang.
Fer, bantuin dong, Ferry.
Gimana mau bantuin?
Ini sama juga bolak-balik sini-sini aja mereka.
Aduh.
Cepet, maafin saya ya, Bu.
Katanya suamiku dirawat di sini di bangsal ini.
Benar, Bu Maya.
Tadi suami ibu ada di sini.
Beliau harus menjalani terapi dengan suster.
Terus mana dia sekarang?
Saya juga sekarang nggak tahu Pak Mahendra sekarang ada di mana.
Sekarang udah aman.
Berarti suster itu bisa membawa Pak Mahendra ke bangsal perawatan lagi.
Pasti udah ada orang lain.
Ada orang lain yang mindahin suami aku dari sana.
Sepertinya mereka udah tahu kalau kita mau ke sana.
Randy kan pernah bilang sendiri sama Bu Maya.
Kalau dia mau merubah rencana Bu Maya.
Bisa aja dong kalau dia ngelakuin ini semua.
Kamu ke sini mau cari Randy?
Sebentar ya saya tinggal.
Datang juga nih anak.
Kayaknya dia udah mulai jatuh cinta sama gue.
Dia rela datang ke sini.
Bisa ngomong sebentar?
Jangan di sini kalau mau ngobrol.
Randi, tunggu dong.
Kamu kenapa sih?
Ada masalah ngindarin aku terus?
Yakin lo mau tahu?
aku mau ngerti masak kamu
kalau lu mau tau jawabannya
lu sendiri kan yang bilang sama gue
kalau lu gak suka sama tristan
lu benci sama tristan
giliran lu deket sama orang lain
pikiran lu balik lagi ke tristan
lu sendiri sya
yang udah ngerubah rasa benci lu jadi cinta
dan saat kamu di ruang masalah rehat
dan diri tirar
kamu bisa membalas dunia dengan doa

Ren. Gue gak ngerti maksud.
Tristan. Tapi giliran lu deket.
Nah, pikiran lo balik.
Lagi ke Tristan.
Yang udah ngerubah rasa benci lo jadi cinta.